Kita ke informasi berikutnya, Presiden Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie saat ini masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Senin sore kemarin Presiden Joko Widodo terpantau menjenguk B.J. Habibie untuk memberikan dukungan kesembuhan.
Dukungan tak hanya datang dari Jokowi, tapi juga dari para tokoh Nahdlatul Ulama.
Dengan didampingi Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Presiden Joko Widodo menjenguk Presiden ketiga Republik Indonesia, Bacharuddin Jusuf Habibie, di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta, Senin sore.
Dalam kunjungannya, Jokowi disambut oleh keluarga B.J. Habibie dan Kepala RSPAD Gatot Subroto Dr. Terawan Agus Putranto.
Presiden langsung menuju ruangan tempat tokoh dunia penerbangan itu dirawat, yakni di Cerebro Intensive Care Unit Pavilion Kartika.
Menurut keterangan tim dokter kepresidenan Dr. Aziz Rani, B.J. Habibie ditangani tim dokter spesialis jantung.
Penyakit dalam, dan ginjal.
Diperlukan perawatan intensif dan pengobatan komprehensif mencakup berbagai gangguan organ yang terjadi, sehingga B.J. Habibie diharuskan banyak beristirahat.
Dukungan untuk kesembuhan Presiden RI ketiga itu juga datang dari tokoh Nahdlatul Ulama.
Para tokoh NU ini berdoa dan mengharapkan kesembuhan bagi B.J. Habibie.
Selain dikenal ramah dan energik, serta memiliki kemampuan dalam bidang pembuatan pesawat.
B.J. Habibie juga dinilai menjadi sosok penting dalam dunia perpolitikan.
Tanah air.
Pasalnya, segala wejangan yang datang dari Habibie sangat berpengaruh untuk kestabilan politik yang akhir-akhir ini memanas.
Tidak lain hanya memanjatkan doa kepada Allah, mudah-mudahan diberi kesehatan kembali, panjang umur bersama-sama kita.
Masih kita butuhkan kecerdasannya dan ide-ide cerdasnya, ide-ide cemerlangnya, itu aset bangsa yang luar biasa.
Semoga Pak Habibie segera sehat.
Segera kembali beraktivitas.
Segera menyampaikan kembali mutiara-mutiara hikmah, mutiara-mutiara kebijakan beliau untuk bangsa Indonesia.
Kami menunggu sehatnya Pak Habibie.
Diketahui sebelumnya, B.J. Habibie telah dirawat di RSPAD Gatot Subroto sejak 1 September lalu.
Habibie yang kini berusia 83 tahun didampingi oleh anak dan cucunya.
Tim Liputan CNN Indonesia.